Dan aku udah janji kalau aku akan jaga kalung itu baik-baik.
Ini identitas orang yang jual kalung itu ke sini.
Oh, mereka memang ngejual kalung leontin hati yang khas.
Tapi mereka jualnya lepas.
Karena nggak ada surat-surat atau sertifikatnya.
Yang penting kita selamat.
Boleh saya lihat kalungnya, Mbak?
Mbak, kalungnya udah laku.
Kapan kalungnya itu laku?
Sebelum kalian ke sini.
Pembeli kalung itu belum lama pergi dari sini.
Mbak, saya boleh tahu nggak siapa yang beli kalung itu?
Pasti ada sertifikatnya kan?
Saya boleh lihat nggak sertifikatnya?
Itu rahasia konsumen yang harus kami jaga.
Saya mohon karena itu tuh bukan sembarangan kalung, Mbak.
Itu kalung berharga banget buat saya.
Itu peninggalan terakhir dari almarhumah mama saya.
Jadi saya harus cari siapa yang beli kalung itu.
Atau gini deh, Mbak.
Kasih tahu kita ciri-ciri orang yang beli kalungnya.
Mbak masih inget kan?
Tadi ada dua perempuan yang beli kalung itu.
yang satu perempuan yang beli kalung itu
Pakai baju kotak-kotak hitam merah.
Terus kalau yang satunya lagi.
Tapi rambutnya tuh dua-duanya pendek.
Dean Raga Setia.
Dan sekarang Anda resmi menjadi peserta.
Semoga berhasil ya.
dan diuring adalah
Gue bisa minta dia menghambat Mondi di track road race.
Kalau lo sanggup, gue transfer sekarang.
Rencana gue pasti berhasil.
Gue jadi makin merasa bersalah sama dia.
Kalung itu peninggalan terakhir dari almarhum.
Rumah mama. Dan aku.

Lo udah selesai numpahin semua perasaan yang ada di hati lo.
Lo bisa kok hapus air mata lo pakai tisu ini.
Lu gak perlu tahan atau sembunyiin kesedihan lo.
Karena rasa sakit itu emang harus dikeluarin.
Tapi lo gak boleh lupa.
Setelah kesedihannya hilang, lo harus semangat lagi.
Lo harus mampu dapetin apa yang lo mau.
Gue ngerasa bersalah banget.
Dan gue akan tebus kesalahan gue ini.
Gue akan ada terus di samping lo kok.
Gue akan terus temenin lo sampai dapetin kalung peninggalan almarhumah nyokap lo.
Ini kalungnya bagus banget ya.
Iya, cantik ya? Iya kan?
Terus aku juga harap kalung ini bisa bawa keberuntungan buat aku.